Bacaan tasbih dan tahmid melantun di Stadion Kanjuruhan Kepanjen.
Selasa sore. Sekitar 100 tentara Batalion Zeni Tempur atau Yonzipur 5 Brawijaya kompak.
Melantunkan ayat suci dalam tahlil di depan monumen Kepala Singa. Sejumlah Aremania Kanjuruhan.
Yang awalnya hanya jongkok di luar barisan turut hanyut dalam kesedihan. Danion Zipur 5 Brawijaya.
Letkol Arif Rahman Hakim menyebut Yonzipur berduka atas insiden mengenaskan di Kanjuruhan.
Ia menegaskan para oknum tentara Zipur yang melakukan kekerasan pada insiden sudah diproses.
Bahkan, Yonzipur sudah menjalankan reedukasi dan memproses hukum militer pada 5 anggota.
Saat ini anggota TNI juga menelusuri korban yang viral ditendang oknum Yonzipur yang sempat viral di
Aksi keprihatinan juga ditunjukkan ribuan supporter kesebelasan Deltras Sidoarjo, Delta Mania, Selasa malam. Mereka melakukan
Bersama dan tahlil di halaman Stadion Gelora Delta Sidoarjo. Para Delta Mania membentangkan
Spanduk duka cita dan mendesak pengusutan tuntas tragedi Stadion Kanjuruhan Malang.
Kemanusiaan lah. Kan di sana juga korbannya juga ada yang kecil-kecil. Empati. Buktinya di sini aparatnya lo baik-baik kok. Di kono kok koyok ngono.
Harapannya Mas sebagai supporter Delta seperti apa ke depannya? Sudah cukup Arema sing dadi korban, Mas.
Ribuan supporter Deltamania juga menggalang dana untuk korban tragedi Kanjuruhan Malang.
Di akhir acara doa bersama, perwakilan supporter, manajemen Deltras, dan pihak keamanan menandatangani.
Kesepakatan bersama tidak akan mengulang tindakan atau aksi yang dapat menimbulkan.
Terjadinya tragedi dalam mendukung klub sepak bola. Tim Liputan CNN Indonesia.